Beralih ke informasi lainnya, Saudara, sidang dugaan korupsi di Kementerian Pertanian kembali digelar di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Kali ini mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo yang akan menyampaikan nota keberatan atau eksepsi atas dakwaan pada sidang sebelumnya.
Syahrul Yasin Limpo dan dua anak buahnya akan membacakan eksepsi atau nota keberatan masing-masing di hadapan majelis hakim.
Syahrul Yasin Limpo didakwa untuk kasus pemerasan dan gratifikasi bersama anak buahnya, Kasdi Subagiono dan Muhammad Hatta.
Sejak Oktober 2023 lalu, Syahrul telah menjadi tersangka KPK atas dugaan pemerasan dalam jabatan dan gratifikasi.
Syahrul diduga menerima gratifikasi total senilai 44,5 miliar rupiah.
Sedangkan eksepsi harusnya digelar pada pekan lalu, tapi ditunda karena ketua majelis hakim sakit. Informasi lebih lengkapnya kita
Yang di mana poin pertama, di sidang perdana ini disebutkan bahwa Syahrul Yasin Limpo khususnya menerima uang senilai 44,5 miliar rupiah.
Namun dalam dakwaan ini berbeda. Ditambah ini juga akan dijelaskan nanti terkait dengan nominal ini di eksepsi, ini menjadi salah satu poin yang akan dibacakan nanti.
Dan untuk poin yang kedua, kalau menurut dari kuasa hukum juga nanti akan membacakan sebenarnya dari polemik yang di menyeret kuasa hukum ini atau Syahrul Yasin Limpo, ini sebenarnya ada persoalan politik di dalamnya.
Yang di mana kalau ia menjabarkan sebenarnya kliennya Syahrul Yasin Limpo dalam track recordnya atau rekam jejaknya selama berpuluh-puluh tahun menjadi pejabat negara, dimulai dari di Provinsi Makassar kita tahu.
Artinya melihat di sini ada persoalan politik yang nanti juga akan dijabarkan atau dipaparkan di poin eksepsi.
Setidaknya dua poin eksepsi tersebut sudah diberikan kisi-kisinya di beberapa waktu belakangan hari ini atau waktu kemarin.
Nah, Radi, kalau kita bisa mengulik kembali terkait dengan dakwaan yang dibacakan oleh Jaksa Penuntut Umum KPK pada beberapa waktu lalu.